Bermain di wahana ekstrim sepertinya seru juga nih untuk mengisi akhir pekan Anda bersama keluarga dan teman-teman.
Saat ini saya akan mengajak Anda menikmati beragam aktivitas outdoor yang ada di daerah BSD, Tangerang, Banten.
Ayo kita coba wahana ekstrim yang ada di BSD.
Tiket masuk yang bisa dibeli secara offline dibanderol Rp15.000.
Untuk menikmati setiap wahana, kita harus membayar dengan biaya yang berbeda.
Menawarkan kegiatan outdoor dimulai dari sepeda listrik, skuter, ATV, hingga high ropes.
Tarif wahana dimulai dari Rp30.000 hingga Rp150.
Selesai membayar tiket masuk ke taman ini, saya langsung disuguhkan dengan aneka kegiatan outdoor.
Pilihan saya jatuh kepada sepeda listrik dengan warna yang lucu-lucu ini.
Oke, saatnya aku mau coba e-bike dulu untuk mengelilingi wahana BSD Extreme Park yang ada di sini.
Kita mau lihat situasinya seperti apa.
Menikmati pohon rindang dengan sepeda listrik yang terletak di tengah kota ternyata bisa menghilangkan penat.
Saya bertemu dengan Yana bersama putrinya yang terlihat sedikit kesulitan mengendarai sepeda listriknya.
Ini pengalaman pertama naik e-bike.
Ini pertama kali, susah banget.
Susah tapi seru sih.
Pertama. Ini pertama kali ke BSD Extreme Park? Iya.
iya pertama kali
Bagaimana, Mbak, experience-nya?
Seru sih, soalnya mungkin tempatnya sebenarnya enak ya.
Banyak pohon, adem.
Terus banyak pilihan permainan juga sih buat anak-anak sama keluarga.
Untuk wahana yang paling favorit menurut Mbak apa?
Karena ini baru pertama, jadi sebenarnya yang e-bike ini yang favorit.
Sekarang saya akan menjajal salah satu wahana yang menarik perhatian saya sejak awal masuk ke sini.
High ropes yang memiliki tiga level kesulitan.
Dimulai dari level 1 dengan tinggi 1 meter hingga level 3 yang mencapai kurang lebih 10 meter.
Oke, udah di safety briefing dulu dari Mas Jawong.
Sekarang kita udah ready untuk naik ke atas.
Cobain yang level 2.
Ternyata high rope yang level 1 ini juga cukup menyeramkan meskipun hanya 1 meteran aja dari
Saya sedikit khawatir ketika mau naik.
Saat berada di level 2, sepertinya saya tak berani melanjutkan ke level berikutnya.
Sepertinya saya mencoba yang level
Satu saja. Suka Fly Fox sama naik panjat-panjat.
Yang tadi high ropes ya.
Itu nggak takut?
Tapi takut sedikit sih.
Tapi masih happy.
Setelah mencoba high rope, saya akan mencoba wahana yang lebih meningkatkan jiwa kompetisi saya.
Ditemani oleh Alisha dan teman-temannya, saya mengajak Alisha untuk lomba.
Seru banget main go-kart dengan waktu 5 menit.
Dan ternyata pemenangnya bisa dibilang saya, bukan Alicia.
Rasanya tidak cukup bermain go-kart hanya dengan waktu 5 menit saja.
Soalnya sering banget di YouTube atau apa gitu, sering kayak lihat orang-orang.
Main terus kayak penasaran gitu, jadi sering kayak nyoba atau apa.
Go-kart di sini kayaknya yang paling enak deh, soalnya kayak cepet terus kayak beloknya juga gampang.
Masih di area BSD Extreme Park ini, ada food court yang menawarkan aneka menu makanan.
Selesai main di Wahana Ekstrim panas. Sekarang waktunya mengisi perut, ada sate Padang.
Hotdog, tinggal pilih. Ada beberapa aneka makanan juga di sini.
Roti yang lembut, sosis dengan baluran saus dan mayonnaise bersama minuman dingin leci Yakult ini.
Melengkapi liburan akhir pekan saya kali ini. Mentari Detanzil, Denny Irvan, Tangerang.